Lalu bagaimana kondisi terkini pasca erupsi Semeru? Bergabung koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Lumajang, Jawa Timur.
Rima, selamat malam.
Rima, bagaimana kondisi di tempat Anda berada terkait dengan evakuasi warga yang masih berada di zona merah?
Kemudian pantauan Anda di lapangan terkait dengan permukiman warga yang mungkin sampai dengan sekarang masih tertimbun material vulkanik.
Ya, Tiffany, aktivitas yang berada di posko, tepatnya di posko Penanggal,
Yang sudah dibentuk sebagai posko tanggap darurat erupsi Semeru pada sore hari ini.
Sudah melakukan berbagai aktivitas, di antaranya untuk sekarang adalah pengumpulan sumbangan-sumbangan dan juga donasi-donasi.
Dari sejumlah pihak untuk kemudian didistribusikan kepada pengungsi.
Untuk saat ini ada 12 titik pengungsi dan di sana tinggal sekitar 50 sampai 200 pengungsi yang berada di masing-masing pengungsian tersebut.
Dan untuk area yang saat ini masih berada di area
Zona merah di mana ada timbunan di sana abu vulkanis yang menimbun rumah-rumah warga.
Tepatnya untuk daerah-daerah seperti di Tanjung Kuning, kemudian beberapa daerah lainnya juga.
Ini masih dilakukan proses evakuasi terhadap sejumlah warga yang masih tetap ingin tinggal di daerah merah tersebut.
Misalnya seperti berada di zona merah di Supit Urang misalnya.
Di sana ada salah satu warga yang juga disebut sebagai salah satu pondok pesantren di area Supit Urang tersebut.
Masih ada sekitar 15 santri.
Kemudian 5 pengajar yang memilih untuk bertahan di area zona merah tersebut.
Dan tim BPBD dan juga Basarnas serta beberapa jajaran terkait berupaya untuk melakukan evakuasi terhadap warga tersebut.
Namun masih enggan untuk meninggalkan area zona merah tersebut.
Sehingga akan diupayakan upaya-upaya lainnya untuk bisa menyelamatkan sekitar 20 warga yang tetap ingin tinggal di zona merah tersebut.
Sebagai salah satu upaya tanggap darurat untuk mengevakuasi dan juga menyisir.
Banyak area yang di sana masih ada warga yang tinggal di zona merah karena memang situasi tanggap darurat ini ditetapkan sampai 17 Desember nanti.
Ini artinya ada konsekuensi di mana warga yang mereka ada di zona mereka merah tidak diperkenankan untuk tinggal di zona merah tersebut.
Karena memang situasinya cukup berbahaya sekali dan justru nanti ada ancaman kehilangan nyawa.
Atau juga ancaman keselamatan tentunya bagi mereka yang tetap memilih bertahan untuk di zona merah tersebut.
Di sisi lain juga dilakukan rapat koordinasi pada sore tadi yang dipimpin langsung oleh Bupati.
Lumajang beserta jajarannya untuk secara masih melakukan koordinasi intensif dan juga melakukan proses-proses langkah tanggap darurat di sana.
Di salah satunya adalah untuk memberikan bantuan logistik secara utuh kepada seluruh warga.
Kemudian juga menyiapkan kebutuhan makan selama 3 kali dalam sehari.
Serta menyiapkan dapur umum ini agar dipastikan tidak sampai kekurangan kebutuhan bahan pokok.
Di sisi lain juga terkait dengan keselamatan kesehatan.
Dan juga terkait dengan fasilitas-fasilitas lain yang harus dipenuhi dari pengungsi-pengungsi yang berjumlah sekitar 1.970 orang untuk saat ini.
Masih dimungkinkan akan ada bertambah lagi jumlah pengungsi ini karena mengingat masih banyak warga yang memilih tinggal di zona merah tersebut.
Maka proses evakuasi ini mungkin akan ada penambahan jumlah pengungsi lagi.
Kemudian ada beberapa warga juga yang masih saat ini berada di area zona yang di sana juga masih butuh bantuan atau di area reboard di sana bantuan ini masih.
Dilakukan melalui daerah Kabupaten Malang karena memang dari Kabupaten Lumajang tidak bisa mengakses daerah tersebut.
Misalnya seperti di Kalikepuro, kemudian di beberapa daerah lain juga masih dilakukan proses sinergi antar daerah.
Baik itu dari Kabupaten Lumajang dan juga Kabupaten Malang untuk bisa memberikan bantuan terhadap warga yang masih belum bisa diakses oleh pemerintah Kabupaten Lumajang.
Di sisi lain juga upaya lain yang sudah dilakukan saat ini adalah bagaimana mensosialisasikan kepada masyarakat untuk tetap tenang.
Kemudian tidak panik ketika terjadi erupsi susulan misalnya, karena memang untuk identifikasi awal dari PVMBG saat ini ada aktivitas-aktivitas kegempaan yang tidak bisa diidentifikasi secara detail oleh pihak PVMBG.
Karena memang kondisi dari Gunung Semeru masih tertutup kabut hingga malam hari ini.
Sementara masih ada aktivitas-aktivitas kegempaan dengan luncuran di sana awan panas sekitar 6 km.
Dan luncuran awan panas ini nanti juga akan melewati jalur.
Jalur lahar yang ada di area beberapa area yang sudah dilewati biasanya ini menjadi salah satu area yang di sisi 500 meternya.
Di sisi kiri area jalur rahal ini tidak boleh ada aktivitas baik itu sisi kiri ataupun sisi kanan.
Begitupun dengan relawan, kemudian juga petugas-petugas yang ditugaskan di sana juga diharapkan untuk tidak ada di area tersebut.
Untuk saat ini memang beberapa area-area zona merah tersebut dijaga oleh beberapa petugas.
Mulai dari area zona 1, kemudian zona 2, dan zona terakhir yang paling dekat yaitu dengan radius sekitar 5 km dari pusat erupsi ini.
Sudah dilakukan penjagaan dan juga diharapkan tidak ada aktivitas warga di sana.
Terutama untuk radius 10 km ini sudah ditutup seluruh areanya dengan menggunakan pagar kayu.
Dan ada penjaga di sana antara 10 sampai 15 orang kesatuan dari TNI, Polri, Basarnas dan juga BPBD.
Untuk memberikan sosialisasi juga kepada masyarakat.
Terkait bahaya yang akan mereka hadapi ketika mereka memaksa untuk berada di zona merah.
Meski demikian, upaya-upaya persuasif dilakukan dan juga sosialisasi kepada masyarakat untuk tetap tenang melakukan aktivitas harian mereka.
Sebagaimana mestinya jika mereka yang tinggal di Huntara, ada 1.900 Huntara yang sudah disiapkan di sini dan juga hunian tetap tentunya.
Bagi mereka yang sudah memiliki diharapkan untuk tetap tinggal di sana.
Karena fakta yang saya temukan di lapangan ketika pagi hari tadi saya melakukan proses ikut penyisiran dengan pihak BPBD.
Ternyata masih banyak sekali warga yang selama ini masih tinggal di zona merah padahal mereka sudah memiliki huntara dan juga hunian tetap.
Tetapi mereka tetap memilih berada di area seperti Curah Koboan misalnya dan juga Tajak Kuning misalnya.
Mereka tetap memilih berada di rumah-rumah mereka yang memang itu merupakan area zona merah, dan ketika erupsi terjadi tanpa bisa ada early warning dulu kepada masyarakat.
Mereka akan menjadi korban pertama di sana.
Seperti yang terjadi saat ini juga rumah-rumah mereka ternyata masih
Tertimbun dengan kedalaman sekitar 3 sampai 4 meter dan mereka sudah bisa melakukan langkah evakuasi terlebih dahulu.
Ini karena ada peringatan terlebih dahulu dari petugas.
Namun jika terjadi secara tiba-tiba, maka ini hal-hal yang tidak diinginkan tentunya yang harus dihindari oleh pihak pemerintah dan juga BPBD untuk memberikan early warning system.
Karena mereka diharapkan tetap tinggal di Huntara dan juga hunian tetap yang sudah difasilitasi oleh pemerintah dan tidak kembali ke rumah tinggal mereka sebelumnya.
Karena ketika tadi mereka kembali ke sana, ternyata mereka masih banyak mengambil barang.
Barang mereka di zona merah untuk dibawa ke Huntara, bukan dibawa ke pengungsian.
Sementara mereka yang tinggal di pengungsian saat ini hanya sekitar tinggal 50 orang saja.
Misalnya yang berada di balai desa tempat saya berada saat ini hanya sekitar 50 orang dari sekitar 212 orang di Desa Penanggal tentunya.
Di pusat posko utama proses tanggap darurat dari erupsi Gunung Semeru ini berlangsung.
Di sana tinggal 50 pengungsi saja yang tinggal.
Sementara saat ini pengungsi jumlah
Banyak berada di Desa Candipuro.
Tepatnya di pusat pengungsian dan juga di lapangan Candipuro. Iya.
Di sana masih ada sekitar 200 warga yang mengungsi di sana.
Terima kasih Eka Rima, koresponden CNN Indonesia atas laporan Anda langsung dari Lumajang, Jawa Timur.
Kita akan pantau terus bagaimana perkembangannya.
Tetap berhati hati dan selamat bertugas kembali.
Selamat malam, Eka Rima.